Aksi unjuk rasa yang digelar hari ini, pengamanan di kediaman Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama diperketat.
Satu SSK Brimob disiagakan di dalam area komplek perumahan Pantai Mutiara Pluit, Jakarta Utara.
Kamis sore setiap pengunjung yang akan masuk ke dalam perumahan diperiksa oleh petugas keamanan perumahan dan juga dua personel Brimob bersenjata lengkap.
Dalam area perumahan juga berdiri dua tenda posko Brimob.
Satu SSK Brimob ini mulai berjaga dan ditempatkan di perumahan ini sejak 3 hari lalu.
Personel Brimob disiagakan di perumahan guna mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan terkait aksi unjuk rasa Jumat 4 November.
Brimob dari Sumatera Selatan ada.
140. 140 personil. Ya, untuk security dalam nggak ada tambahan. Ada tambahan ya?
nggak ada tambahan ini